Pernah kasiang suruh jual ta pe anak atau suruh kase orang, cuma kita bilang kita mo cari doi.
Bayar ini persalinan dia minta 1,5 juta.
100. Yang tidak dapat itu doi 1 juta itu sisa, tapi anak setelah 5 hari sudah ada di rumah.
Beginilah curahan hati Lina saat menjalani wajib lapor di Kantor Perlindungan Anak dan Perempuan Kota Manado.
Ia mengaku bingung mencari anaknya yang sudah dijual oleh teman kosnya yang berprofesi sebagai dukun beranak.
Sebelumnya ia meminta tolong dibantu melahirkan. Tidak disangka sang teman meminta tarif Rp1.500.000.
Saat tengah bekerja mengumpulkan uang, bayi yang dititipkan selama 5 hari ternyata telah dijual ke pasangan yang tidak memiliki keturunan.
Lina yang bersalin 28 Desember 2020 lalu hanyalah salah satu korban.
Dikutip dari detik.com, Polda Sulawesi Utara membongkar praktek jual beli bayi di Wanea, Manado.
Polisi menangkap tersangka pelaku dugaan tindak pidana perdagangan bayi berinisial FM alias Cici.
Sebelumnya, Polda Sulut mendapatkan informasi warga tentang rumah kos yang dijadikan tempat praktek jual beli bayi.
Dari tempat kejadian, polisi menemukan barang bukti satu tas merah yang berisikan gunting pusar dan gunting.

placenta kapas alkohol perban benang satu tas merah yang berisikan gunting pusar dan gunting penahan placenta
Lembar bukti pengiriman uang ke rekening tersangka untuk membayar bayi sebesar 2 juta rupiah.
Modusnya, wanita 38 tahun ini menjual bayi dari korban yang tidak mampu membayar biaya persalinan.
Bahkan salah seorang korban yakni M yang telah dua kali menjual bayi hanya dibayar Rp50.000 untuk bayi pertamanya.
Total ada 3 bayi yang sudah ditemukan polisi dijual oleh pelaku.
Dan mengumpulkan bukti-bukti serta keterangan, sehingga kami menyimpulkan bahwa tersangka FM telah diduga melakukan perdagangan orang, yaitu bayi.
Dan perbuatannya dilakukan sebanyak 3 kali dari kurun waktu tahun 2020 sampai
Polisi menduga motif pelaku yang mendapat keuntungan 1 hingga 2 juta rupiah dari profesi ilegalnya ini ingin mengumpulkan uang untuk bermain judi.